Assalamualaikum, Mas Ustadz. Waalaikumsalam, Mbak Sulika.
Mau minum apa masih? Ye, Mbak Sulika gimana sih? Tadi aneh pesen kagak ada, giliran Ustadz dateng, ade.
Eh, Bang. Ngeliat topi gak?
Atuh. Assalamualaikum dulu. Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelum gue masuk pesantren.
Ketemu sama orang.
Pakai jubah putih.
Terus dia ngaku-ngaku.
Sampean memang belum mati.
Bapak ini siapa sih?
Saya adalah wali sinar.
Nggak boleh percaya sama ramalan, Bang.
Apalagi menyangkut kematian.
Kalau masalah umur.
Cuma Allah yang tahu.
Gue juga udah dapet pencerahan.
Dari Ustadz Sepuh.
Perasaan gua tadinya udah tenang.
Gue udah gak mikirin ramalan.

Udah gak mikirin kematian.
Tapi tuh wali sinar datang lagi nyamperin gua.
Kematian gue akan lebih indah.
Kalau gue udah menemukan cinta.
Kematian indah itu.
Adalah kematian yang seperti dialami oleh kakek Harun.

dia meninggal di sebuah rumah yang berbeda dengan kakek harun
Dia menjalankan sholat sunnah menjelang duhur.
Itu yang disebut kematian dengan cinta kepada Allah.
No.
Wali Sinar juga bilang begitu, Bang.
Beneran ini saya mau nanya sama kalian.
Saya itu punya amanat sama Gabuk dan Faruk untuk jaga gerbang.
Tapi saat ini dia tidak ada di sana.
Kalian lihat apa tidak?
Di baru ke
Ente lihat gak Bang Faruk?
Gak lihat, ente liat gabuk gak?
Wah, gimana gabuk segede gitu nggak ngeliatin.
Lah, ente gimana Bang Faruk segede gitu gak kelihatan?
Bang Faruk ngasih kita gabuk gimana sih?
Minimal ente masa bisa.
Eh, ya.
Kenapa kalian jadi berantem?
Kalian tahu nggak di mana Gabuk sama Faruk?
Lagi silaturahmi sama warga, Ustadz.
Bisa jadi, Pak Ustadz.
Balik lagi, Pak Ustadz.
Iya, namanya orang nyari ke mana juga boleh.
Gatal-gatal di badan.
Pantesan aja murah nih baju.
Rubah pikiran lu, Tom.
Baju mahal sama murah itu sama aja.
Sama-sama dipakai di badan.
Yang digedein itu pahala, bukan bibir.
Ah, gua gulung juga lu.
Ceramah mulu kayak paruk lu.
Kan gua, cuy.
Saya mah nggak tahu, yang penting pakai pakaian baru saya mah.
Bang, jadi kita cuma duduk manyun doang di sini, Bang.
Ini semuanya gara-gara antum.
Itu calon istri-istri anda keburu pergi sama mobil charteran.
Udah kita tunggu di sini sampai dia pada datang.
Kalau dia pulang kan pasti lewat sini.
Iya juga sih, Bang.
Pakai bebek goreng, Bang.
Enak tuh, Bang.
Yang namanya makan nasi sepiring sama bebek goreng.
Itu namanya bukan ngemil.
Yang ada badan antum ntar melar.
Kayak karet dikecelup minyak tanah. Iya.
Yaudah deh bang, ngopi aja gimana bang?
Nah, kalau ngopi-ngopi boleh deh.
Sambil nunggu biar santai.
Oke, yaudah aneh pesen dulu ya.
Ya salam, ngapain nih Ustadz Kevo kemari?
Dia bisaan aja ngendus aneh ke mana-mana.
Kalian itu piye toh? Kan disuruh jaga gerbang.
Kok malah santai-santai di sini?
Ane lagi cari ilham Ustadz di sini.
Makanya aneh duduk santai sini dia melamun.
Membayangkan sesuatu yang baik-baik.
Kan yang namanya ilham mesti dicari.
Ya, Ilham cari istri empat.
Assalamualaikum, Mas Ustadz.
Waalaikumsalam, Mbak Sulika.
Mau minum apa, Mas?
Mbak Sulika gimana sih?
Tadi aneh pesen kagak ada.
Giliran Ustadz dateng, adek.
Ngeliat Opi gak?
Iya, tadi Opi ada di sini.
Tapi sekitar 15 menit yang lalu dia pergi naik angkot.
Ke Galuh Motor.
Iya, jalan apa tadi tuh jalan.
Ribet banget jadi orang ya.
Kita tadi di sana sejam nungguin dia.
Dia sekarang ke sana.
Bikin liar kalau kata Pak Ang.
Ah, dari tadi lu ya.
Ya, kita nungguin aja di sini, Opi ya.
Pahalanya. Udah gak apa-apa.
Saya bisa sendiri kok ya.
Besok oleh-olehnya.
Oh, terima kasih Mbak Sulika.
Maaf ini loh, jadi merepotkan.
Terima kasih, Mbak Sulika.
Saya tinggal beres.
Beres di dalam dulu.
Mbak Sulika.
Mbak Sulika kayaknya ada rasa.
Antum nih ya, kalau makanan cepet nyambernya kayak kucing.
Sekarang saya mau tanya sama kalian berdua.
Teh wedang jahe ini terdiri dari beberapa zat.
Air yang pertama.
Gelas itu tempatnya.
Teh wedang jahe.
Madu sama.
Digabung menjadi satu, ditempatkan di dalam gelas, dikasih nama teh wedang jahe.
Rasanya seperti apa?
Bye.
Ah, bagaimana rasanya?
Eh, kalau udah nyatu begini susah dibedainnya.
Kecuali ada amfasnya.
Justru kita bisa merasakan perbedaannya setelah kita menghayati.
Akan muncul perbedaannya.
Kita sebagai manusia yang diberikan akal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala harus bisa membedakan rasa yang ada di alam semesta ini.
Dari minuman ini muncul rasa manis dari madu, rasa pahit dari teh, rasa pedas dan panas ini dari jahe.